Abah biar kalian gak dengar Abah datang.
Eh, nggak usah iya abah mah.
Bagus pisan kamu.
Udah dikasih kepercayaan sama Abah.
Ternyata kepercayaan itu.
Terus kenapa baru pulang sekarang? Hah?
Ke mana dulu pacaran?
Di mana? Di taman. Nah, di kuburan apa? Kemot?
Dia mau ngancem aku.
Bakal sampai ke tangan abah kamu.
Bener-bener ya, Rio itu.
Nggak pemikirannya, nggak kelakuannya sama-sama jahat.
Yang aku takutin sih ya kalau foto itu sampai ke tangan Abah.
Cuma masalahnya kalau foto itu sampai tangan Abah.
Aku cuma takut Abah mikirnya aku tuh yang enggak-enggak.
Iya juga sih ya.
Gimana kalau sebelum foto itu nyampe ke tangan Abah,
Kita jelasin semuanya.
Ya siapa tau aja abah mau ngerti.
Jangan deh, Ray, jangan, jangan.
Ide kamu bagus sih, cuma aku ragu aja.
Kan abah kamu semalam habis cerita sendiri.
Tentang masa lalunya dia.
Kalau anak geng motor itu pasti ceweknya banyak.
Ya aku gak mau kalau Abah mikir aku juga kayak gitu.
Dan ntar kalau aku ngebela diri.
ya gak ada abah malah mikir aku ngarang ngarang cerita

Yang ada ntar kita diputusin gimana?
Ya enggak lah.
Gimana mau diputusin sih?
Emang ini bukan perjuangan ya untuk bisa ngeyakinin Abah?
Enak aja kita main diputusin.
Terus gimana dong?
Satu-satunya cara sih ya.
Aku harus hapus sendiri foto-foto itu dari HP-nya Rio.
Gak ada cara lain.
Terus kamu balikin lagi handphonenya?
Pertanyaan macam apa sih?
Ya enggak, maksudku tuh gini loh.
Ngambil handphone Rio itu kan bukan perkara yang mudah.
Kecuali kau pakai kekerasan kan?
Ya kamu sendiri tahulah sifatnya Rio seperti apa.
Ntar malah mancing-mancing keributan lagi.
Cara satu-satunya aku harus cari.
Buat minta tolong ambil HP-nya dia.
Masalah ini nanti kita pikirin lagi deh ya.
Ini kamu mau dihabisin nggak makanannya?
Saya udah sore nih.
Abah pulang duluan.
Terus nanti Abah ngomel-ngomel lagi.
Yaudah deh, jalan yuk. Yaudah.
Bayar di mana sih?
Ya udah diem aja.
Ngapain sih ngeliatin kayak gitu?
Karena lo cantik.
Kumat resek ya.
Gak mau pijet lagi?
Tangan gue masih sakit nih.
Lo kan orangnya baik.
Yaudah gue pijat tapi nggak boleh kayak gitu lagi, oke?
Biasa aja, biasa aja.
Kok Boy bisa dengar suara hati gue sih?
Apa jangan-jangan dia cuma nebak aja?
Udah Ref, ngaku aja.
Lo pasti ngomong sesuatu kan di dalam hati lo.

Tahu banget jadi orang, siapa juga.
Yuk, mendingan kita sekarang juga cabut pulang.
Kita cari taksi aja.
Gara-gara gue, lo jadi sering kena masalah ya.
Sorry ya, gara-gara gue juga badan lo jadi sakit-sakit kayak gini.
Gue akan lakuin apa pun buat lo.
Kamu senyum lagi.
Duh, duh, duh.
Sih nyebelin.
Ya, gak apa-apa sih, Reva.
Lu mau cubit bagian tubuh gua mana aja sih gak apa-apa.
Lu jangan pernah cubit hati gue.
Sakitnya beda loh.
Kenapa si Bagas sampai detik ini belum ngabarin gue juga ya?
Ke mana sih tuh orang?
Budek kali itu orang ya.
Ih, kenapa gak angkat-angkat telepon gue sih?
Kayaknya Abah belum pulang ya?
Gak kelihatan tuh.
Kalau masuk teh assalamualaikum.
Si Abah teh belum pulang.
Oh, belum pulang?
Ih, Abah, kok motornya nggak dinyalain?
Hah? Bagus pisan.
Abah biar kalian nggak dengar Abah.
Datang. Ih, Abah.
Udah dikasih kepercayaan sama Abah.
Ternyata kepercayaan itu beginiin aja.
Terus kenapa baru pulang sekarang? Hah?
Ke mana dulu pacaran?
Di mana? Di taman.
Di kuburan apa?
Abah. Jadi tadi.
Saya jemput Raya dulu.
Enggak kok, Bah, salah Neng.
Mondi gak salah kok.
Enggak, Ray, ini salah aku.
Aku kan juga tadi nggak izin kan.
Enggak, ini salah aku.
Eh, taruh dulu sebentar, sebentar.
Biasanya orang tuh pada tuduh.
kamu yang salah kamu yang salah
Ini enggak, uing salah, uing salah.
Iya, bener saya yang salah, Bah.
Saya tadi ngajak Raya makan siang dulu, makanya.
Jadi buru pulang sekarang.
Oh, udah jelas memang kamu yang salah, Kemod.
Ih, bukan Abah.
Udah, biar Abah yang mutusin siapa yang salah.
Ini jelas bukan salah Neng, ini salah kamu, Kemot.
Kalau si Neng minta diantar sama kamu, kenapa kamu mau?